Pengejaran dua tersangka pengedar sabu-sabu ini dilakukan anggota
Polda Riau di Jalan Buton Siak, Senin 3 pekan lalu. Dari rekaman video,
Polisi mengejar mobil tersangka yang melaju kencang.
Polisi akhirnya terpaksa menembak ban mobil tersangka sehingga mobil tersangka terguling.
Kedua tersangka, NAZ dan RIS yang terkepung akhirnya menyerah. Saat menggeledah mobil.
Tersangka, polisi menemukan 20 kg sabu-sabu yang akan diselundupkan ke daerah Pidie, Aceh.
Selasa siang, Kabid Humas Polda Riau menyatakan polisi sudah lama mengincar kedua tersangka.
pada pertengahan mei dua ribu dua puluh dua mereka sempat lolos saat mencoba menyelundupkan lima belas kg

Sabu-sabu asal Malaysia dari perairan Selat Bengkalis Riau ke Aceh. Yang diduga narkoba.
Polisi pun meringkus Zul dan Saf, tersangka lain di Batam, Kepulauan Riau.
Sedangkan AL, seorang bandar narkoba, masih diburu polisi.
Para tersangka kini ditahan di Mapolda Riau.
Lu Qinggao, warga negara Tiongkok, tersangka pelaku penusukan ini dibekuk.
Anggota Satreskrim Polres Metro Jakarta Barat di apartemennya di kawasan Tanjung Duren pada
Minggu malam 19 Juni. Selasa sore, Kasat Reskrim Polres Metro Jakarta Barat menyebut tersangka
Dilaporkan ke polisi karena menikam temannya sendiri sesama warga negara Tiongkok di sebuah
Ruko di kawasan Cengkareng. Pada polisi, tersangka mengaku terbakar cemburu karena istrinya selingkuh.
Dengan korban. Setelah menikam korban, tersangka sempat kabur hingga ke kota Batam. Polisi menyita
Senjata tajam dan pakaian yang dipakai tersangka saat menikam korban. Tim Liputan.
CNN Indonesia.